Lu jangan suka ikut campur urusan anak gua ya.
Mau dagang di mana kek? Itu terserah dia.
Ada nih orang ya.
Eh Sodik, anak lu mau dagang di mana terserah.
Tapi ini masalahnya dia dagang di pos ronda, milik umum.
Ini baru mulain.
Eh Naim, asal lu tahu ya.
5 kriteria cewek idaman buat cowok.
Yang pertama solehah.
Menurut kamu gimana, cuy?
Kamu gak dengerin aku ngomong?
Ada tukang ojek cupu dikasih tahu cewek idaman malah cuek.
Pantesan sampai sekarang masih jomblo.
Aku anterin.
Nani belum balik lagi. Emang kenapa, cuy?
Ada tukang ojek cupu kangen sama tukang ojek juga.
Bonekanya, Mas Pur.
Kenapa sih lu diem aja gua nanya?
Lu kagak denger gua nanya.
Tadi Babe Naim sama Haji Murad datang sini, Be.
Kagak, Be.
saya kagak boleh berbicara
Warung di sini.
Cuma dari kemarin dia nyari gara-gara mulu sama gua.
Pulang, Pak Haji.
Makasih ya, Mas Pur.
Kamu mau ke mana, Jak?
Mau makan siang, lapar.
Saya juga belum makan siang.
Masa aku ditinggal sendirian, cuy?
Tuh lu ajak ngobrol.
Lah elah, Rod.
Lu pan lihat gerobaknya nyongklot di situ.
Lu jangan suka ikut campur urusan anak gua ya.
Mau dagang di mana kek? Itu terserah dia.
Edan nih orang ya.
Anak lu mau dagang di mana terserah.
Tapi ini masalahnya dia dagang di pos ronda.
Ini baru mulain. Eh, Naim.
Asal lo tahu ya, itu posnya dibangun di atas tanah gua.
Bukan tanah lu.
Iya, tapi bukan duit lo, duit warga.
Udah.
Apaan udah-udah?
Lah, gua dikeroyok.
Ya Allah, Babe, ada apa?

Ngikutin gua? Hah? Tunggu dulu, tunggu dulu.
Lu kagak perlu pamer silat sama gua. Udah.
Udah, Be. Aduh.
Udah.
kecil aja udah udah
Gua lapor ke RW.
Pengaduan lo ah.
Gitu doang nyali lo.
Udah be, udah be.
Aduh, malu sama tetangga ribut mulu.
Itu bonekanya beli di mana?
Yang beliin siapa?
Ai Ai itu siapa?
Itu ayahnya, Om Harun.
Kakak, yang tadi itu siapa?
Om Pur, tukang ojek.
Eh, Lim, lu kagak usah takut.
Lu tetap aja buka warung di sini.
Kalau ada yang coba-coba ganggu lu.
Kasih tahu gua.
Kerawang, Bekasi.
Berisik kali kau.
Eh, Bang Udin.
Bu, saya pergi dulu ya.
Aku mau ke rumah Neng Ineke.
Gak usah, Bang Udin.